Meski pembangunan infrastruktur tak sebanyak di jalur utara, jalur selatan masih menjadi salah satu primadona bagi para pemudik.
Angga Dwi Putra, produser lapangan CNN Indonesia, mengajak Anda untuk melihat hal menarik di sepanjang jalur selatan Jawa Barat.
Jelang Hari Raya Idul Fitri, jutaan manusia bergerak menuju ke kampung halamannya masing-masing. Dan hampir setengahnya akan melewati jalur selatan ini.
Salah satu ciri khas tradisi mudik di Indonesia adalah dengan banyaknya laporan khas yang dibuat oleh televisi untuk Anda dalam jalur mudik.
Seperti yang ada di belakang saya.
Ini bubaran pabrik jam berapa aja, Pak?
Bubaran pabrik Hartek ini pagi jam 6, terus kemudian siang itu jam 14. Oke, Jam 14. Sekarang siang. Nanti malam itu jam 21.
Nah, ini kan mengakibatkan lumayan agak terhambat gitu, Pak.
Ini antisipasi dari
Kepolisian seperti apa?
Kita setiap jam-jam baik itu mau bubaran dan yang mau masuk, kita melakukan langkah-langkah pengamanan.
Pengamanan dan pengaturan lalu lintas biar tidak dari cara Bandung ke Garut maupun Garut ke Bandung biar tidak terjadi.
Oh, baik. Bagi Anda yang masih akan melakukan
Tetap berhati-hati dan mengikuti peraturan rambu.